Apa yang terbesit di benak Anda ketika saya menyebutkan istilah Ponzi?
Anda tahu Ponzi?
Ponzi dikenal sebagai penipu ulung atas investasi palsu di Amerika Serikat pada 1920-an.
Skema yang hampir sama dengan skema piramida ini menjadi skema penipuan yang ternyata langgeng sepanjang masa.
Seperti apa alur uangnya?
Kami berikan sedikit gambaran skema Ponzi berikut ini.
Anda tentu pernah mendengar berita tentang skema Ponzi.
Apakah Anda tahu bahwa itu ilegal?
Sementara Anda tak mengerti bagaimana cara kerjanya.
Sebut saja Ben.
Ben di posisi puncak mengajak beberapa orang untuk berinvestasi.
Dalam setahun, band memberi keuntungan bagi anggotanya.
Tentunya ini yang membuat para investor gembira.
Dan mereka pun mengajak orang lain.
Untuk ikut menanamkan uang dengan iming-iming untung berlipat.
Di pasar saham, sebagian investor untung dalam hitungan tahun.
Dan sebagian lainnya merugi.
Namun skema Ponzi milik Ben tidak pernah mengalami rugi.
Faktanya, keuntungan selalu ada dengan margin yang sangat besar.
Namun, imbal hasil yang diberikan BEN kepada investornya bukanlah dari profit yang nyata.
Ben hanya mengambil uang dari para investor baru.
Dan memberikan kepada orang-orang teratas.
Lambat laun, uang tak dapat terkumpul dari investor terbawah.
Dan profit investor teratas tak terbayar.
Maka piramida akan roboh.
Band dan investor pertama seperti ini akan terjerat.
Dan orang terbawah tekor.
Jadi, jika orang seperti Ben menawarkan investasi dengan iming-iming keuntungan yang terlalu bagus untuk jadi kenyataan,